Oh, Bos sudah di kuburan.
Tungguin aja sebentar.
Tadi teh sakumaha ya ukurannya?
Tuh kan gara-gara si bos aja.
Oh, si Kang Dadang tadi kan duduk di kursi.
Di mana tuh, Kang?
Ngapain Kang Dadang ke Singaparna?
Bukan di Singaparnanya, Doi.
Perjalanan menuju Singaparna.
Ini sudah lapor polisi?
Udahlah, Kum, jangan tanya-tanya dulu ya.
Saya lagi kena musibah, bayangin.
Si Ikoh meninggal.
si ikoh meninggal
Debbie semua perhiasannya diambil orang.
Tadi malam juga begitu.
ATM juga hilang ludes.
Lapor ke bank atuh, Kang Dadang, biar diblokir.
Udah lapor ke bank, Doi.
Masalahnya kata Bang,
Tabungan kamu juga sudah habis, ludes semua.
Bayangin, puluhan juta, Doi. Puluhan juta.
Ya bukan begitu, Dang.
Namanya ATM tuh nggak mungkin diambil semuanya.
Sampai puluhan juta, nggak mungkin, Dang.
Itu ada batas pengambilannya per hari juga.
Paling banyak 5 juta.
Namanya juga maling, Ceng.
Pasti tahu caranya.
Kok bisa pinnya tahu?
Daripada saya mati coba.
Saya pasrah aja lah.
Pisau atau golok nih?
Jangan dibahas terus, ya.
Ini teh saya lagi kena musibah.
Saya lagi belajar untuk menerima itu semua.
Apa ini undangan?
Undangan tahlilannya.
Jenazah Ikoh kapan sampai?
Begitu datang ke rumah sakit dulu diperiksa.
Kum, Doi, kamu percaya sama dia?
Saya mah percaya, Ceng.
Itu murtad semurtad murtadnya.
ya iyalah uang kamu saldonya ditabungan cuma rp satu dua ratus lima puluh

Eh, enggak atuh, Ceng.
kemaren saldonya itu masih ada rp satu satu ratus tujuh puluh lima
kemaren saldonya itu masih ada rp satu satu ratus tujuh puluh lima
Udah kalah langsung kabur.
Eh.
Dadang.
Utamakan yang penting dulu.
Dulu.
Dunia itu jangan dibolak-balik kayak begitu.
Kita harus tahu.

Dadang tahu apa yang wajib.
Sholat pakai met.
Sholat, Pak Ustadz.
Tapi kita sekarang.
Sedang membicarakan soal jenazah.
Susah.
Kuburkan dulu istrinya Dadang.
Tahlilan mah perkara belakangan.
Kalau gitu maaf, Pak Ustadz.
anggap saja ini undangan pengajian begitu
Anggap saja ini undangan pengajian begitu.

Kalau pengajian tentu harus ada pemimpinnya.
Sekarang siapa kira-kira yang bisa jadi pemimpinnya?
Ya Pak Ustadz atuh. Loh, masa saya?
Saya cari ke Ciawi dulu ya, Pak.
Jangan, Dadang.
Dadang itu lagi berduka.

Nggak fokus bawa kendaraannya.
Ya sudah, biar saya.
Aja.
Yang jadi pemimpin pengajiannya.
Alhamdulillah kalau begitu, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Apa?
Tolong carikan ayat yang berhubungan dengan jenazah.
Ya.
Ah, Sobri mah nggak ngerti.
Pak.
Sobri pamit, Pak.
Saya teh mau gali kuburan untuk almarhumah.
Disuruh pakai met ya?
Oh bukan, ini mah inisiatif saya sendiri.
Tapi saya teh belum tahu panjang almarhumah teh berapa meter.
Tingginya maksudnya.
Wah, masa lupa? Akang kan suaminya.
Kalau berdiri ya segini lah.
Punten atuh Kang, saya ukur dulu.
Oh, segini ya, Kang.
Aduh, elah, telepon.
Oh, si bos.
Oh, bos sudah di kuburan.
Tungguin aja sebentar, saya OTW.
Tadi teh sakumaha ya ukurannya?
Tuh kan gara-gara si bos jadi poho saya teh.
Oh, si Kang Dadang tadi kan duduk di kursi.
Tapi kan Kang Dadangnya juga gak ada di situ.
Kira-kira seginilah.
Kalau begini mah.
Kasian juga lihat si Dadang.
Jadi ingat pamajikan.
Mudah-mudahan gak ada apa-apa.
Napasnya diatur.
Banyakin olahraga.
Udah selesai, cuy.
Bos, sebentar lagi kita teh dapat duit.
Tapi jangan lupa hasilnya.
Ini nggak salah ukuran segini, cuy.
Ya iya tuh segini.
Gak mungkin salah.
Kamu teh yakin ukurannya segini?
Hakul yakin atuh, Bos.
Gak mungkin salah.
Kalau misalkan Obos gak percaya.
Tanya aja sendiri sama Kang Dadang.
Kang Dadang datang.
Udah selesai, cuy.
Cek.
Anak kecil begitu.
Kenapa ukurannya kecil seperti ini, cuy?
Ini lihat ukurannya dong.
Ini kamu ukur tidak?
Sudah atuh, Kang.
Kan tadi teh saya.